Presiden Joko Widodo meninjau proyek Pusat Pendidikan, Pelatihan dan Sekolah Olahraga Nasional Hambalang.
Setelah melihat sisa kompleks bangunan, Jokowi akan memutuskan nasib proyek yang sempat tersandung kasus korupsi ini.
Proyek pembangunan kompleks olahraga Hambalang yang terbengkalai selama 5 tahun ditinjau kembali.
Presiden bersama Menteri Pemuda dan Olahraga dan Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Mengelilingi hampir seluruh sisa bangunan dan mengecek aset di mega proyek yang menghabiskan anggaran negara 1,2 triliun rupiah ini.
Selanjutnya pemerintah akan membahas kelanjutan proyek Hambalang dalam seminggu mendatang.
Proyek Hambalang diwarnai kasus korupsi yang menyeret nama besar seperti Anas Urbaningrum dan Nazarudin.
Pembangunannya yang tidak tuntas menyebabkan negara mengalami kerugian hingga 463 miliar rupiah.
Karena apa pun ini sudah menghabiskan anggaran yang triliun.
Yang perlu keputusan, apakah dilanjutkan atau tidak dilanjutkan.
Kalau dilanjutkan, untuk apa? Apakah masih seperti lama untuk sekolah olahraga atau mungkin dirubah?
Bisa aja dirubah jadi Wisma Atlet misalnya.
Atau dirubah jadi untuk pelatnas, atau dirubah jadi rusunawa, atau dirubah nggak tahu.